Sambil menunggu kedatangan bus atau membeli dan menggunakan tiket secara digital Transjakarta.
Penumpang kini bisa mengakses internet secara gratis di ponsel.
Saat ini jaringan WiFi tak berbayar ini tersedia di halte-halte yang tersebar di 9 koridor.
Salah satunya halte Dukuh Atas 2 Koridor.
Iya, halte Dukuh Atas 2 ini adalah salah satu halte yang memiliki jaringan WiFi gratis bagi penumpang. Dan kali ini saya akan mencoba mengakses.

Ternyata tidak perlu memasukkan login ataupun password tertentu untuk mengakses internet di sini.
Dan ternyata cukup stabil koneksinya.
Live streaming bisa dibuka tanpa tersentuh.
Dan situs lain juga bisa dibuka dengan cepat.
Wifi dengan nama TJ dapat diakses langsung tanpa menggunakan login atau password tertentu.
Layanan WiFi gratis juga tersedia di halte Transjakarta Cawang Uki.
Namun, beberapa penumpang di sini mengaku kesulitan mengakses teknologi layanan nirkabel tersebut.
Tadi saya udah mencoba nyambungin, tapi belum bisa, nggak connect.
Kenapa ya? Apa karena di sini juga masih banyak yang make?
Penting, penting sih kayak gini di tengah kita.
Saya sebagai mahasiswa kayak kadang paket data cuma buat chat.
Untuk aplikasi yang lain nggak bisa.
Ini sangat membantu sih.
Saya tadi tahu dari teman saya, tapi kata teman saya dia juga tahu.
Saya juga nggak tahu, tapi padahal ini sinyalnya kenceng, tapi nggak bisa aja nyambung.
Cek-cek sosial media aja sih. Lumayan penting.
Karena kan suka.
Nunggu busnya lama.
Di kedua halte ini juga belum ada gambar informasi.
Ataupun keterangan tentang adanya fasilitas WiFi gratis.
Penumpang Transjakarta dapat mengetahui informasi Wi-Fi cuma-cuma ini.
Dari media sosial resmi PT Transportasi Jakarta.
Untuk meningkatkan kemudahan, kelancaran, dan kenyamanan masyarakat.
Menggunakan moda transportasi umum.
PT Transportasi Jakarta menargetkan fasilitas akses internet gratis.
Di seluruh halte dengan 12 koridor pada akhir.
2020. Indrayani Laksmi, Yulian Asri, Jakarta.